Bukan saya yang akan membahagiakan kamu.
Kamu kenapa? Kok ngelamun?
Mama seneng banget kamu selamat, sayang.
Mama tuh udah khawatir banget sama keadaan kamu dan bayi kamu.
Makasih, Ma, atas perhatiannya. Sa, selamat ya. Sekarang kamu
Observasi ma, dan diharapkan HB-nya naik lagi hari ini.
Ya Allah, ya, kita semua berdoa ya buat Keisha.
Mudah-mudahan cepat pulih.
Mama juga kepingin gendong cucu mama.
Nino mana ya? Kok nggak kelihatan, Pak?
Nino lagi di kantin mah tadi.
Aku juga mau Keisha cepat sembuh.
Tapi aku takut saat Keisha sembuh berarti aku akan kembali ke lapas dan berpisah dengan Keisha.
Dalam waktu yang cukup lama.
Rasanya aku gak sanggup bayangin harus berpisah sama Keisha.
Aku datang ke sini untuk menegaskan, Elsa.
Kalau ini terakhir.
Kalinya kita ketemu.
Dan aku udah gak mau kenal lagi orang macam kamu.
Nino jangan pergi, Nino.
Kamu emang gak mau ketemu sama anak kamu?
Kalau soal anak itu.
Kita tunggu aja sampai dia lahir.
Sekarang Keisha sudah lahir.
Aku bisa merawat dan membesarkannya.
Sepertinya sudah waktunya sekarang untuk aku menceraikan Elsa.
Lalu aku bisa memulai hidup baru.
Lembaran baru. Hidup sendiri bersama Keisha putriku.
tapi apa kamu mau pakai mobilnya apa randy
Aku seneng deh di rumah Ovan.
Ovan baik banget.
Tante Jessy juga baik banget.
Pak, aku seneng banget.
Akhirnya ada Mbak Andin sama Reina di sini.
Mereka kira-kira nginepnya berapa lama ya, Pak?
Papa masih belum tahu. Tapi ntar kita lihat aja ya.
Amin deh, semoga mereka betah ya.
Aku seneng banget soalnya.
Apalagi si Reina, gemes banget deh.
Gemes sih dia.
Permisi Pak Irfan, Pak Randy dan ibunya sudah datang. Ya.
Oke, baik, makasih.
Waalaikumsalam. Randy, gimana kabarnya?
Ya, Pak Irfan.
Ini tante bawakan cheesecake.
Ya, silahkan duduk.
Maaf ya, tante gak bisa datang waktu kamu sakit.
Alhamdulillah aku udah baikan kok sekarang.
Tante seneng liatnya.
Luka gue belum sepenuhnya sembuh nih.
Masih suka perih.
Bikin badan gue jadi nggak.
Apa gue coba minta obat penghilang nyeri ya?
Gue harus minta.
Kamu itu gadis yang baik.
Semoga kebahagiaan akan datang pada kamu, Bella.
Amin. Makasih, Tante.
Kamu orang yang baik, Bel.
Kalau saya mengecewakan.
Kamu.
Bukan saya yang akan membahagiakan kamu.
Permisi, saya mau ikut ke toiletnya.
Yuk, yuk, yuk.
Ya.
Itu siapa sih tadi?
Oh, itu anak buahnya Pak Irfan.
Udah kamu diem aja, jangan ikut campur.
terus siapa ya

Aku
Cari apa, Pak?
Cari udara segar.
Sebaiknya Bapak kembali saja.
Hampir aja gue ketahuan.
Untung dia pergi.
Bisa-bisa gue kena marah lagi sama bos.
Baik-baik aja.
Kamu kok lama banget dari toiletnya, kenapa?
Saya nggak kesasar kok.
Tadi saya lihat ada orang pakai masker.
Terus pakai sweater hijau.
Di rumah ini.
Dan ke arah pavilion belakang.
Itu siapa ya, Om?
Jangan-jangan yang Randy maksud Iqbal.
jangan lupa like kgr